Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini akan kita awali kabar dari Probolinggo.
Lantaran tetap nekat menerima tamu tanpa surat nikah resmi, sejumlah penginapan dirazia Satpol PP.
Hasilnya, sejumlah pasangan mesum berhasil dijaring petugas dan dibawa ke Mako Satpol PP.
Keributan saat razia penyakit masyarakat yang digelar Satpol PP Probolinggo ini terjadi setelah salah satu petugas Satpol PP memaksa mendobrak pintu salah satu kamar penginapan.
Manajer penginapan yang mengaku tidak memegang kunci kamar tersulut emosi dengan perkataan petugas Satpol PP yang dinilai tidak sopan.
Adu mulut pun tak terelakkan. Keributan mereda setelah petugas Satpol PP lainnya melerai keduanya.
Razia ini sendiri digelar setelah menerima laporan warga jika sejumlah penginapan sering menerima tamu bukan pasangan suami istri.
Salah satunya tempat penginapan di Jalan Bromo dan Jalan Mawar.
Dari razia di dua tempat penginapan tersebut, petugas berhasil memergoki sejumlah pasangan bukan suami istri sedang berada di dalam kamar.
Selain penginapan, razia juga menyasar ke sejumlah rumah kos yang selama ini diduga sering menjadi tempat ajang mesum.
Salah satunya rumah kos di Jalan Gusdur atau belakang pabrik garmen.
Hasilnya petugas berhasil mendapati sejumlah pasangan bukan suami istri.
Dari razia yang dilakukan Selasa malam, petugas berhasil mengamankan pasangan bukan suami istri.
Mereka kemudian dibawa ke Mako Satpol PP untuk dilakukan pendataan.
Yang rumah pemondokan menerima tamu yang bukan suami istri.
Dan juga rumah pemondokan yang menyediakan.
Kamar untuk perempuan dan laki-laki jadi satu di satu rumah.
Razia semacam ini akan terus dilakukan guna meminimalisir penyalahgunaan penginapan dan rumah kos menjadi tempat berbuat asusila.